Dan saudara SD menerima sekitar 800 juta rupiah yang penerimaannya melalui saudara ETP.
Dengan penyerahan uang tersebut, putusan yang diharapkan oleh YP dan ES.
Selaku kuasa hukum daripada kuasa hukum KSPED.
Untuk dikabulkan dengan menguatkan putusan kasasi yang sebelumnya.
Yang menyatakan KSPID pailit.